Ini kenapa Devon kok bisa ada di depan kantor radio XP?
Hah? Devon datang ke ACFM? Ngapain?
Lan, gue juga gak tahu, makanya gue nanya ke lo. Lo jangan nanya balik ke gue dong.
Terus dia ngapain di situ? Sama siapa?
Kayaknya dia sendirian sih.
Cuma dari tadi dia berdiri doang di depan kantor.
Gerak-geriknya mencurigakan, Lan. Lo tau gak kenapa?
Gue kira tadi lo tahu.
Kamu gak suka sama ini oleh-oleh yang aku bawa ya?
Ya nggak apa-apa, kita cari lain saja ya.
Kita cari yang lain saja di sini.
Mungkin di sini malah lebih bagus-bagus ya.
Enggak, Andika.
Itu pasti Tiana nangis terharu, ya kan?
Dia tuh bahagia banget.
Karena dia tuh kangen banget sama kamu, Andika.
Ya Allah, Tiana.
Aku tidak akan lagi pergi lama-lama.
Paling enggak sampai calon bayi kita lahir.
emang gak banyak nyamuk lagi
Malah banyak nyamuk lagi.
Kita di sini udah 2 jam loh.
2 jam kita di sini.
Kapan kita baliknya?
Ya tunggu aja sebentar lagi.
Lu liat tuh, ini udah malem loh.
Gue pasti udah dicariin sama nyokap gue.
Gue balik ya.
Lo gak setia kawan banget sih?
Bro, bukannya gue gak setia kawan.
Gue takut pas ntar gue balik ke rumah.
Pon, gue balik duluan nih.
Lo.
Lo gak akan pernah bisa lari.
Dari gue.
mau mobil aja lah

jangan beli pakaian
Sini. Terus dokter bilang apa soal
Kondisi kamu ini? Apa ada pendarahan dalam?
Terapi khusus soal ini.
Enggak.
Nggak perlu kok, Andika.
Tiana itu baik-baik aja, udah kamu gak usah khawatir.
Enggak, ini masalahnya adalah.
Perempuan hamil itu jatuh.
Nggak bisa dianggap remeh.
Apa perlu aku make sure aja ke dokternya ya?
Gak usah, beneran gak usah.
Ini kan udah malam.
Dokter pasti udah pulang kalau jam segini.
Jadi percuma kalau kamu ketemu sama dokternya.
Ya juga sih.
Besok aja aku tanya sama dokternya ya.
Kan aku udah bilang Tiana tuh gak apa-apa.
Dia baik-baik aja.
Lagian tadi aku udah ketemu sama dokter kandungannya.
Dan dokter bilang kalau Tiana.
Sama bayinya baik-baik aja.
Besok juga udah boleh pulang.
Udah, kamu gak usah khawatir kayak gitu dong.
Syukurlah kalau begitu.
Papa tuh khawatir banget sama Mama Tiana.
Ya jelaslah Papa itu sayang banget sama Mama Tiana kamu ini.
Bagaimana Pak di Amerika?
Seru nggak, Pa?
Seru apa papa itu bisnis?
Untuk kamu juga, buat sekolah kamu.
Mendingan gue angkat di luar deh.
Daripada ketahuan sama Kak Rahman.
Rahman memang harus sekolah ke Amerika dia.
Enggak lah tante, di sini aja. Aja Pak.
Kan Elisa.
Halo, assalamualaikum, Mam.
Lan, gue mau nanya sesuatu sama lo.
Ini kenapa Devon kok bisa ada di depan kantor radio XP?
Lan, gue juga gak tahu.
Jangan nanya balik ke gue dong.
Terus dia ngapain di situ?
Kayaknya dia sendirian sih.
Cuma dari tadi dia berdiri doang di depan kantor.
Gerak-geriknya mencurigakan, Lan.
Lo tau gak kenapa?
Gue kira tadi lo tahu.
Gibran itu siapa?
Tadi gue ketemu sama kakak lo.
Lo.
Dan dia bilang sama gue.
Kalau lo tuh udah punya pacar.
Jangan-jangan dia datang ke situ.
Karena mau nyari tahu tentang lo.
Devon dapat info dari Kak Rahman.
Kalau gue itu punya pacar namanya Gibran.
Nah, gue sempat ngejelasin sama dia.
Kalau Gibran itu adalah penyiar radio.
Ya kali aja dia datang ke situ.
Buat nyari tahu.
Yaudah, nanti gue telepon lagi ya.
Main di sini.
Kan kita mau siaran.
Malah di sini teleponan.
Gue tahu bentar lagi siaran.
Tapi, Za, gue lagi ada masalah, Za.
Lo gak perlu tahu siapa gue.
Ih, sebel deh.
Gue udah gak akrab sama si Tika.
Bella juga pakai acara musuhin gue.
Berangkat sekolah gak pakai tebengan.
Ke salon juga gak ada yang traktir.
Untung aja sekarang gue masih punya voucher creambath.
Wah, boleh juga tuh.
Eh, apa sih?
Ih.
Mau baca.
Jangan rebutan gitu dong.
Nanti kalau majalahnya sobek gimana?
Ya udah lah.
Ini Mbak Diani.
Mendingan sekarang kita baca bareng-bareng.
Eh, kok lo jadi nyuruh-nyuruh gue sih?
Enak aja, lo aja yang baca.
Bawel banget sih jadi orang.
Yaudah, gue ngalah.
Yang keras, yang keras.
Baru gue pengen baca.
Cara PDKT sama cowok itu udah biasa.
Mau cara yang gak biasa?
Gimana?
Bawel banget sih.
Ini kan baru pengen gue bacain awal-awalnya.
Ya lagian lo bacanya lama banget.
Udah 2 hari gue nungguin nih.
Kok mantannya sih?
Ya mana gue tahu.
Tunggu dulu gue baca selanjutnya.
Dengan dekat dengan mantannya.
Kamu akan tahu kebaikan dan keburukan si mantan di mata cowoknya.
Kalau kamu udah tahu keburukan dan kebaikan mantannya,
Kamu akan berusaha untuk tidak bernasib sama dengan mantannya.
Mantannya Yayang Roman siapa ya?
Kayaknya Roman belum pernah pacaran.
Jadi gak punya mantan dong.
Lo juga gak perlu tahu urusan gue sama Gibran itu apa.
Yang jelas, lo kasih tahu gue sekarang yang mana namanya Gibran.
kamu mau cari dia
tidak tahu lagi
Halo, tunggu.
Aku
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.